Calon Presiden Prabowo Subianto berbicara tentang realitas ekonomi Indonesia pada acara bedah buku karyanya yang berjudul Paradok Indonesia.
Dalam bukunya, Prabowo menyoroti berbagai hal, mulai kemiskinan hingga sistem ekonomi yang salah kelola.
Dalam bedah buku karyanya Paradoks Indonesia pada Sabtu 1 September, calon Presiden Prabowo Subianto menyatakan Indonesia negara yang kaya tetapi miskin masyarakatnya.
Prabowo menyoroti kondisi pertanian, kehutanan, dan industri yang dikatakan tidak dikelola dengan baik.
Ia menyebut di Singapura yang tidak memiliki sawah, beras dijual lebih murah dibanding di Indonesia yang memiliki persawahan yang luas.
Prabowo pun menyatakan saat ini angka pengangguran naik dan warga termasuk kategori miskin bila berpenghasilan Rp600.000 per bulan.
Menurut dia, berbagai indikator dari sejumlah lembaga survei menyatakan.
Peringkat Indonesia lamban naik.
Prabowo berpendapat ini merupakan kelengahan bersama.
Sistem ekonomi Indonesia keliru dan bila tidak ada kehendak politik mengubah kondisi ini, anak cucu akan selalu miskin.
Anak-anak Indonesia mengalami kelaparan. Tapi
Orang Indonesia tidak mau pakai istilah kelaparan.
Istilahnya kurang gizi.
Di Indonesia nggak enak bicara apa adanya. Iya, cuy.
Orang miskin, oh dia bukan miskin, dia pra sejahtera. Pra sejahtera.
Males banget ngurus wartawan.
Jadi bayangkan dari tiga anak, satu anak Indonesia mengalami apa yang disebut oleh Bank Dunia stunting.
Stunting berarti tulangnya tidak berkembang dengan baik.
Kemudian sel ototnya tidak berkembang dengan baik.
Dan dengan demikian sel otaknya.
Tidak berkembang dengan baik.
Jadi fisik dia stunting, dia sangat pendek.
Tulangnya tidak kuat dan sel otaknya tidak baik.
Artinya, sepertiga rakyat Indonesia ditakdirkan untuk tidak bisa bersaing di masyarakat modern.
Bahkan untuk menjadi kuli saja.
Kalah.
Dalam acara bedah buku ini hadir 27 rektor dan mantan rektor dari berbagai universitas.
Namun yang menarik, mantan Gubernur Bank Indonesia Burhanuddin Abdullah yang juga hadir turut menyampaikan pendapat.
Ia mengatakan ada satu dari tiga poin penting yang harus dibenahi jika Prabowo Subianto terpilih menjadi presiden kelak.
Ada beberapa yang lebih detail, yang lebih apa namanya, lebih doable within time frame yang juga pendek.
Tetapi tidak saya ceritakan itu.
Yang saya ceritakan misalnya, kita punya banyak anak cucu BUMN.
Dan kalau dia di-manage tidak dengan baik,
Karena kalau tidak untung, kalau rugi, dia tidak akan berkembang dan perekonomian tidak tumbuh.
Jadi mungkin harus dijaga benar perimbangan antara apa yang swasta lakukan dan apa yang pemerintah lakukan.
Burhanuddin menjelaskan apa yang dijabarkan Prabowo bisa menjadi inspirasi bagi berbagai pihak untuk melakukan pembenahan.
Desia Ritonang, Jakarta.